Aduh, nih Talita sama Cahaya Ayah deh.
Aduh, Mama tuh ya kayak apaan aja sih teriak-teriak di rumah sendiri.
I dari lahir juga udah teriak, jadi maklum.
Lihat nih rambut I kayak penyakit tifus nih, lepek bener.
You rolling dong rambut I.
Ya, Mama nanti dulu dong.
Baru mau nganterin baju tunangan ini ke rumah Raka.
Aku anterin baju dulu ya.
Oh gitu, oke deh.
Sampai di rumah juga.
I nggak nyangka bener-bener.
I nggak nyangka deh. Oh.
You harus ke psikiater, you.
Terlahir kembali, sumpah deh.
I swear deh, I nggak bohong sama you.
I nggak nyangka loh kalau ngomong sama psikiater.
Bisa kayak begitu.
I pikir cuma buat orang gila yang
Ternyata keluarin unek-unek sama psikiater itu.
Oh, melegakan sekali.
Oh, I nggak pusing lagi.
Udah, Mama udah berasa plong.
Sudah terlahir kembali.
Terus dengan Erwin gimana?
Tujuan utama kita sebenarnya ke psikiater itu ngapain?
oh ayah kebawa emosi
Banyak enek-enek dan unek-unek yang sudah menaun gitu.
Jadi I tadi lupa.
Jangan liatin I seperti itu.
Aduh, I merasa bersalah, I.
Every darling.
Waduh.
Bikin pintu lagi.
Ngadepin anak you.
Muka kepiting.
You ngapain masuk di rumah I?
What you doing di sini?
I nggak salah masuk, ini rumah I nih.
Beneran nih bukan pangkalan ojek nih.
bener ini rumah nyonya kok
Nyonya kok, Nyonya. Ya terus kenapa ada tukang ojek di dalam rumah?
Wah, you ngotor-ngotorin rumah I aja, you.
Sepatu saya juga bersih, Nyonya.
You pakai sepatu.
You masuk ke dalam rumah I.
You keluar dari rumah I.
Majikan ngarani kumaha.
You ajak-ajak laki masuk ke dalam tukang ojek lagi. Wah, ini lihat dong.
Ini nyonya saya.
Ya.
Saya minta tolong Satria untuk bantu beres-beres rumah Nyonya.
Lai layu.
Ayu pembantu jablay.
Lay-lay sama I.
Yuk keluar.
Keluar nih.
Nggak bohong, benar sekali, Nyonya.
Ini gimana?
nggak bingkup iu
Udah, Mama gak usah marah-marah.
Karena mama kan habis terlahir kembali.
Masa harus marah-marah nanti.
Nanti kulitnya jelek lagi.
You mau bilang I keriput gitu?
Wah, suami sendiri menghina.
Ikut I ke kamar.
I kasih lihat sama you.
Kalau nggak kayak gitu ya bukan mama berarti kan?
Kamu juga.
Lagi, aduh, hati-hati dong.
Maaf sekali.
Baju tunangan aku.
Kok udah dateng sih?
nanti aku nunggu
nanti aku nunggu
Iya.
Aduh. Itu.
nanti aku nunggu
nanti aku nunggu
nanti aku nunggu
nanti aku nunggu
nanti aku nunggu
Sekali loh, Non.
Cantik.
Saya membayangkan kalau Non bersanding sama Raka, Non pakai baju itu, terus Raka juga pakai.
Ini pasti kalian serasi sekali, Non.
serasi kan nanti kita berdua
Aku jadi gak sabar nih.
Tunjukin sama I, mana keriput I?
Tunjukin sama I. I mau tahu.
Siapa yang bilang keriput?
Nggak ada yang bilang kok, Ma.
Udah lah, Ma.
Masalah ini nggak usah dibesar-besarkan.
Ma, sekarang ini salah satu anak kita.
Sedang ada masalah.
Tolong, tolong Mama jangan mikirin diri sendiri dulu, ya.
erwin itu lagi terguncang hatinya

ma aku mau kabur dulu
Ditinggal mati oleh pacarnya. Dia tuh lagi stres berat.
Coba, coba Mama ikut prihatin sedikit. Sedikit aja.
Apalagi papa nggak pernah belain I. Istri sendiri nggak pernah dibelain.
Ya udah, gini aja. Next time, lain kali, Papa yang temenin Erwin ke psikiater.
Nggak usah Mama, biar Mama nggak ganggu. Oke?
Jadi gak sabar nunggu harinya.
Bajunya udah jadi. Mendingan sekarang aku anterin bajunya Raka.
Siapa tahu aja Raka mau lihat hasilnya, terus dia mau coba juga di badan dia.
Ya, aku ke sana dulu.
Mama tuh ya kayak apaan aja sih teriak-teriak di rumah sendiri.
I dari lahir juga udah teriak, jadi maklum.
Lihat nih rambut I kayak penyakit tifus nih, lepek bener. You rollin dong rambut I.
Ya, Mama nanti dulu dong. Baru mau nganterin baju tunangan ini ke rumah Raka.
Aku anterin baju dulu ya.
Oh gitu, oke deh.
I harus maklum deh, I harus tahu diri deh.
You cuma peduli sama Raka doang deh kayaknya.
Ya habis gimana ya? Padahal I kurang apa juga sebagai seorang ibu.
Bayangin aja, I udah ngelahirin, I udah ngegedein you.
I sebagai ibu juga sangat lemah lembut, gemulai.
Ya, ada apa, Non?
Eh ya, sorry ya. Kamu tolongin aku dong anterin baju ini ke rumah.

Sekalian yang punya Nek Reni masih di kamar aku, kamu ambil juga.
Semua itu kamu anterin ke rumah dia.
Bilang sorry ya, aku nggak bisa nganterin sendiri.
Karena aku harus ngurusin mamah aku yang cantik ini loh.
Kalau ngomong terus kapan ngeolnya?
Saya permisi, Non.
Sekalian you ambilin semua peralatan ada di kamar I.
Gitu dong, itu baru namanya anak.
Ternyata Nontalita dan Raka itu benar-benar akan tunangan ya.
Kenapa perasaan aku sekarang malah nggak karu-karuan gini?
Harusnya kan aku ikut senang.
Karena akhirnya impian Nontalita itu tercapai.
Tapi kenapa aku malah sedih begini?

Jangan sedih lah, senyum dong ayah, senyum.
Oh, ngerti gue.
Ini baju buat si Raka kan?
Jadi lo sedih mikirin Raka, ya kan?
Alah, pakai bohong sama gua.
Eh, Ayah, udah gak usah sedih.
Masih banyak cowok-cowok lain yang mau sama lo, bukan Raka doang.
Nggak usah dipikirin. Ada cowok lain juga.
Satria, kamu tuh emang paling bener ya. Paling bisa aja ngehibur aku.
Tapi kamu bener, aku nggak boleh sedih ya.
Nontalita juga sekarang kan udah bahagia sama Raka.
Ya biar aku simpen aja semua dalam hati aku lah.
Bukan disimpan, Ayah, tapi dilupain. Kan ada gua di sini, aduh, gimana sih lo?
Lo mau ke sebelah ya? Mau nganterin baju?
Gue anterin ya. Takutnya nanti kalau lo di sana sedih, lo nangis di sana, kan ada gue bisa menghibur kan.
Ya udah yuk.
Nggak ada kali mereka.
Ya. Nggak mungkin orang motornya Raka ada kok.
Ini mau ngasih baju ini, tadinya kan Nontalita yang mau ngasih baju ini langsung, tapi tiba-tiba Nontalita itu harus nemenin Nyonya.
Oh, ya nggak apa-apa. Makasih banget, makasih, makasih, makasih.
Bagus ya.
Ngapain ini tukang ojek ikut-ikutan kemari?
Nih, tukang ojek ini masa modalnya motor.
Dulu motor bobrok dipakai buat modal.
Wah, baru sekali juga nyobain, ya kan?
Ya tapi lama.
Tapi berkesan kan?
Bisa aja deh.
Kebaya nenek dari Perancis. Nah, cobain sana.
Brokat dari Prancis.
Nanti kalau nenek pakai nih.
Di pesta itu pasti nenek paling cantik di antara yang hadir semuanya.
Ya, makasih ya udah anterin baju-bajunya.
Kita cabut dulu ya.
Kita ada janjian mau pacaran nih berdua.
Mau Pacaran? Siapa yang pacaran?
Eh, tuh dia suka malu-malu sih, udah pacaran kan kita udah jadian.
Oh, enggak, kamu tuh ngomong apa sih?
Wah, ini kadang-kadang suka lupa emang dia.
Tahu lah ayah kayak apa orangnya kan.
Malu dia makanya.
nah gitu selamat dong selamat selamat

Gue kelamaan megang tangan lo ya, maaf ya.
Ya enggak, bukannya itu. Kamu ngapain coba ngaku-ngaku sama Raka kalau kita tuh pacaran?
Ya lu juga aneh sih coba. Di depan Raka tuh jangan pernah sedih, kelihatan dia GR ntar.
Emang kelihatan ya?
Iya, kelihatan banget.
Gini ya, di depan Raka.
Bilang sama dia.
Lo udah jadian sama cowok lain. Supaya dia nggak mikir lo masih suka sama dia. Ntar dia GR.
Jadi kalau cuma jadi pacar doang mah nggak masalah sih buat gue.
Beres itu mah enteng gitu doang.
Gimana sih maksudnya?
Nggak tahu, aku pusing ah.
Kok pusing sih?